Jangan, Bu, jangan, Bu, jangan, Bu, jangan. Saya takut banget suntik. Jangan, Bu, Bu, jangan, Bu. Nggak mau, nggak mau, Pak.

Pria yang merupakan warga binaan rumah tahanan kelas 1 Salemba, Jakarta Pusat ini
Sudah menunjukkan gelagat ketakutan saat baru saja duduk di kursi vaksinasi massal COVID-19 Selasa siang.
Baru saja petugas medis mengeluarkan jarum suntik, pria ini sontak menjerit ketakutan dan menolak divaksin.
Rontaan dan teriakan keras membuat petugas sipir harus memegangi pria tersebut.
Agar proses vaksinasi tetap bisa dilakukan.
Meski sempat membuat tegang suasana rutan,
Akhirnya mereka berhasil melawan ketakutan setelah vaksin disuntikan.
Hal yang sama juga dialami Warno.
Seorang warga binaan lapas kelas 2A Purwokerto, Jawa Tengah.
Saat akan disuntik vaksin Selasa pagi.
Petugas harus menenangkan dan memegang tangan napi ini.
Saat petugas memasukkan jarum suntik ke lengannya.
Warga binaan lainnya bernama Misngat juga ketakutan saat akan disuntik vaksin.
Bahkan Misngat sudah mengeluarkan air matanya.
Meski petugas belum menyuntikkan jarum suntiknya.
Sehingga petugas kembali menenangkan warga binaan ini.
Kedua warga binaan itu mengaku takut jarum suntik sejak kecil.
Diduga kurang konsentrasi.
Seorang warga menabrak pintu kaca usai mengikuti vaksin.
Warga ini pun sempat sempoyongan dan segera mendapat pertolongan petugas.
Kejadian ini terjadi di tengah kegiatan vaksinasi yang digelar Polresta Mojokerto.
Di sebuah perusahaan di Kecamatan Jetis, Kabupaten Mojokerto, Selasa siang.
Salah satu peserta vaksinasi bernama Mugiono ini.
Mengaku menabrak pintu kaca karena dirinya kurang konsentrasi.
Sesaat setelah vaksinasi dan terburu-buru untuk segera pulang.
Mugiono adalah satu dari ratusan karyawan dan warga peserta vaksinasi.
Yang digelar Polresta Mojokerto di sebuah perusahaan.
Sebelum dilakukan vaksin, warga dan karyawan ini sudah di screening.
Dan pengecekan riwayat kesehatan.
Total sebanyak 120 karyawan dan 50 warga mengikuti program vaksinasi ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.